Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Senang sekali saya Mladia Rahma hari ini kembali hadir menjumpai Anda dalam program kesayangan kita semua, Gapai Kemuliaan. Seperti biasa, tidak sendiri, sudah hadir bersama saya di studio ada gurunda kita semua, Kiai Haji.
Muhammad Faiz. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah hadir. Nah, hari ini pemirsa, saya dan juga Pak Kiai akan membahas tema yang sangat menarik, yakni akan menjawab pertanyaan-pertanyaan pemirsa Gapai Kemuliaan yang sudah masuk.

Bahwa di dunia ini.
Yang kekuatan itu bersekutu.
Mampu mengalahkan kekuatan Allah.
Maka itu jatuhnya menjadi syirik.
Karena kita selalu dalam akidah itu mengatakan.
Segala daya upaya.
Hanya milik dan kembali.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang menghidupkan saya itu adalah Allah.
Ketika saya kemudian sakit.
Melakukan segala bentuk.
Pergi ke dokter.
Menjalani tindakan yang diminta oleh dokter.
Hanya melakukan aktivitas.
Yang disebut dengan.
Hukum sebab dan akibat.
Saya harus ingat.
Bahwa yang menyembuhkan saya itu bukan dokter.
Yang membuat saya sehat itu bukan obat.
Tapi di sana ada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu berlaku juga sama.
Saya itu tidak boleh kemudian berbangga-bangga.
Tetapi saya harus meyakini.
Bahwa Allah lah yang memberi izin kepada saya untuk sholat.
Allah lah yang mendorong.
Allah lah yang memberikan hidayah.
Allah lah segala semuanya.
Nah, itu sebetulnya.
Yang diminta dalam keyakinan kita.
Sebagai seorang muslim.
Nah, ketika kemudian di sana.
Seperti yang disebutkan tadi.
Dalam pengertian jimat.
Kalau Anda pegang ini.
Maka Anda bisa seperti ini.
Kita sering kan kadang-kadang.
Orang, wah itu kok usahanya maju sekali ya.
Maka kemudian dikait-kaitkan tuh.
Wah, itu karena periuk nasinya.
Oh, itu karena sendok nasinya.
Nah, kalau keyakinan itu.
Kita yakini bahwa benda-benda itulah yang memberikan.
Maka tentu jatuhnya menjadi apa itu?
Syirik. Dan itu adalah dosa yang besar.
Tetapi kalau kemudian.
Jimat atau benda-benda tadi.

Diyakini itu sesuai dengan syariat Allah.
Itu bagian dari apa yang datang dari Allah.
Kemudian kita yakini itu bagian dari tawasul kita.
Tawassul itu adalah taqarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Benda-benda yang bersifat fisik tadi.
Itu tidak membuat manusia terjerumus kepada syirik.
Ya, misalnya saya.
Hidup di satu tempat.
Rumah saya di pojokan desa sendirian.
Kemudian sebagai manusia.
Kan ada rasa gentar yang manusiawi.
Konon kabarnya ada makhluk ini, ada begini, ada cerita itu.
Membuat hati saya gentar sebagai manusia.
Maka kemudian misalnya saya tuliskan surah Al-Fatihah di atas kertas.
Kemudian kertasnya saya tempel di pintu atau di jendela.
Ketika menempel, saya mengatakan.
Ya Allah, saya berlindung dari godaan setan.
Saya baca semua doa.
Kemudian saya tempelkan.
Ya Allah, saya bermohon.
Dengan surah Al-Fatihah yang saya tulis dengan tangan saya.
Dan saya ikatkan di pintu rumah saya.
Semoga tidak ada gangguan makhluk apa pun.
Tidak makhluk halus.
Tidak juga makhluk kasar.
Maka yang seperti ini ulama sepakat.
Kalau itu bukan termasuk kemusyrikan.
Karena itu bagian dari tawassul saya kepada Allah.
Saya dulu dikasih tahu sama guru saya misalnya.
Kalau kamu meninggalkan rumah dalam jangka waktu yang lama.
Kita kan selalu panik ya.
Jangan-jangan ada konslet instalasi listrik.
Atau ada yang salah dari gas yang masih ada di rumah.
Kata guru saya.
Kamu taruh kitab.
Dulu beliau bilangnya Sahih Bukhari.
Kumpulan hadis Bukhari itu kamu taruh di rumah.
Kamu pegang kitab itu sebelum meninggalkan rumah.
Kemudian kamu baca bismillah.
Ya Allah, saya mohon perlindungan terhadap rumah saya.
Rumah saya ini tidak pantas sebetulnya engkau lindungi.
Saya juga bukan hambamu yang taat.
Tapi di rumah ini ada kumpulan hadis yang ditulis oleh Imam Bukhari.
Di dalamnya adalah sabda kekasihmu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Bismillah dengan namamu dan dengan kitab Sahih Bukhari yang berisikan hadis Nabi ini.
Saya bertawakal kepadamu.
Nah, yang seperti ini boleh.
Yang seperti yang pertama.
Menggunakan kata-kata yang tidak bisa kita mengerti.
Menggunakan kata-kata yang kita merasa itu bukan bagian.
Dari ajaran syariat agama.
Maka apalagi kalau sampai berkeyakinan.
Bahwa benda itulah yang memberi.
Maka kita sudah jatuh kepada kemusyrikan.
Jadi kalau pada akhirnya berujung pada Allah.
Dan hanya meminta perlindungan semata-mata hanya kepada.
Dan menggunakan sarana dan prasarana yang dibenarkan oleh agama.
Sama aja kan Mila.
Misalnya saya datang ke rumah anak yatim piatu.
Nak, kamu tidak boleh nangis.
Bapakmu tidak ada.
Ibumu tidak ada.
Tapi banyak orang baik yang masih bisa membantu engkau.
Begitu keluar dari pintu rumah anak yatim.
Sambil saya peluk anaknya.
Saya pegang kepalanya.
Saya berdoa kepada Allah.
Dengan senyum yang saya berikan kepada anak yatim ini.
Engkau mudahkan urusan saya besok pagi ya Allah.
Maka kemudian besok pagi.
Urusan saya itu betul-betul selesai.
Maka begitu urusan saya selesai.
Saya tetap meyakini yang menyelesaikan itu adalah Allah.
Lewat ridho dan rahmatnya yang Allah turunkan kepada saya.
Karena saya membagi kasih sayang kepada anak yatim.
Ini juga berlaku pada tadi Pak Kiai, hari baik, hari buruk.
Jadi ada orang kemudian mengatakan gitu kan.
Mila, dalam hidup itu.
Saya sering tanya.
Bapak, alhamdulillah saya lihat hidupnya kok tenang, baik.
Saya kan punya jimat, Pak Faiz.
Sedekah sama anak yatim di hari Jumat.
Itu kan boleh dikatakan karena kebiasaan orang Indonesia saja.
Tetapi substansinya itu bukan jimat.
Itu adalah tawassul dan wasilah yang diajarkan oleh agama.
Tapi kemudian ketiga jimatnya.
Itu karena saya pemegang keris ini.
Dan Pak Faiz harus tahu kris ini akan merubah nasib Bapak.
Itu yang jatuhnya menjadi syirik.
Oke, Masya Allah.
Pak Kiai, masih ada beberapa pertanyaan lagi yang pastinya harus kita jawab.
kita harus jelajah terlebih dahulu
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Ustadz Menjawab. Pak Kiai.
Tapi saya masih penasaran dengan tadi pertanyaan sebelumnya.
Hari baik, hari buruk.
Misalnya begini nih.
Saya hari ini nih merasa aduh lagi berantakan banget.
Misalnya ibadahnya lagi nggak fokus.
Misalnya sholatnya telat dan lain sebagainya.
Sehingga saya merasa hari ini kok kayaknya banyak kesulitan ya.
Hari yang nggak pas nih, nggak baik nih buat saya.
Itu boleh atau
Jadi pemahaman tadi itu sebenarnya sama.
Hari baik dan hari tidak baik.
Sebetulnya kan kita harus meyakini.
Kita ini sering menyebut hari baik kalau kita sedang bernasib baik.
Kita mengatakan ini hari buruk kalau kita sedang bernasib buruk.
Kemudian kita meyakini keburukan itu dari kekuatan hari.
Itu kan sama dengan kita menyandarkan kekuatan tadi itu kepada benda.
Kekuatan mampu mendatangkan.
Kebaikan dan mendatangkan keburukan pada benda.
Maka ketika kita dalam agama itu diajarkan semua hari itu adalah hari yang baik.
Tetapi kemudian ada misalnya orang yang tidak mau melakukan sesuatu karena dikatakan itu hari tidak baik.
Keyakinan ini bisa salah, bisa juga benar.
Dia sehari ini amal ibadahnya turun seturun-turunnya.
Kemudian ada orang datang meminta pertolongan, dia mampu membantu, dia tidak bantu.
Itu terjadi di pagi hari misalnya.
Kemudian sedekah paginya hilang.
Zikirnya hilang sampai siang.
Dia melakukan aktivitas kan.
Kemudian aktivitas tadi gagal total.
Orang sering bilang ini bukan hari yang baik buat saya.
Kalau dia meyakini bahwa hari itulah yang mendatangkan kesialan buat dia, itu menjadi salah.
Tapi ketika dia katakan ini adalah hari yang tidak baik karena saya jauh dari petunjuk Allah.
Yang mendatangkan ketidakbaikan itu adalah Allah.
Kenapa Allah tidak mensukseskan saya hari ini? Bukan karena Allah tidak sayang kepada saya.
Tapi justru Allah sayang kepada saya.
Kamu sukses itu bukan karena kekuatan lahiriahmu.
Tapi kedekatanmu kepada Allah.
Nah, ketika dia katakan hari ini adalah hari yang tidak baik.
Itu tidak menjadi persoalan.
Karena dia kaitkan semua itu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sama dengan hari yang baik ketika dia melakukan ibadah yang baik.
Kemudian soleh secara sosial.
Hubungan antara manusia dia bangun dengan kebaikan di pagi hari.
Tahu-tahu sukses dia hari ini.
Dia mengatakan hari ini adalah hari yang baik.
Ditanya, kenapa hari ini hari yang baik?
Karena saya memulai hari itu dengan mencari ridhonya Allah.
Berbagi kebaikan kepada orang lain.
Nah, itu juga tidak salah.
Tapi kalau dia katakan memang hari ini hari baik.
Dia mampu memberi saya A, B, C, D, itu yang menjadi salah.
Misalnya tanggal tertentu.
Misalnya tanggal 13 tuh memang tanggal sial nih gitu.
Ya itu tidak boleh gitu.
Kalau misalnya kemudian dia memiliki keyakinan atau ada bayang-bayang seperti itu.
Dulu kata guru saya, cepat-cepat beristighfar.
Karena itu adalah sesuatu yang dilarang.
Sama kan dengan kita pernah membahas juga tentang perbintangan.
Jadi kadang-kadang orang baca di majalah ramalan bintang.
Kemudian dia tidak berani melakukan aktivitas.
Kenapa kok nggak begitu? Ramalan nggak bagus.
Nah, itu yang juga tidak dibenarkan oleh agama.
Setidaknya kita pahamlah poinnya.
Kita langsung ke pertanyaan kedua, Pak Kiai.
Ini pertanyaan dari Pak Edi Sensudi di Sumedang.
Pertanyaan seperti ini.
Ada hadis yang menyebutkan orang muslim dilarang meninggikan kuburan apalagi menemboknya.
atau istilah sekarang mungkin membangun ya pak
Jika ahli waris kemudian sudah meninggikan makam keluarganya.
Bagaimana lantas hukumnya? Silahkan.
Sallallahu alaihi wasallam an tajsisil kubur wa ayyubna.
Itu hadisnya ada.
Tetapi cara memahami agama ini juga perlu.
Saya dulu menyaksikan seorang alim besar di Mesir.
Dalam satu majelisnya beliau ditanya.
Guru, apa hukumnya meninggikan kuburan dan membangun kuburan?
Jawaban beliau itu sederhana.
Kata beliau, di Mesir itu ada komplek kuburan berhektar-hektar.
Orang yang pernah ke Cairo itu pasti tahu.
Qarafah itu adalah area pekuburan.
Luas menyatu dengan penduduk.
Di dekat situlah ada universitas yang paling terkenal namanya Al-Azhar.
Al-Azhar itu ada 1000 tahun ke sekarang.
Dan di sana ada orang yang membangun dan meninggikan kuburan.
Di Al Azhar itu banyak sekali orang alim.
Kalau memang itu salah.
Di Indonesia itu banyak juga orang alim.
Dan semua kuburan di Indonesia itu juga ditinggikan.
Nah, oleh karena itu.
Saya ingin menjawab pertanyaan ini dengan beberapa poin.
Hadis yang disebutkan tadi itu benar.
Itu hadis yang sahih.
Tapi ulama memahaminya dengan pemahaman yang luas.
Kalau kuburan itu dibangun.
Ya, dikasih bangunan seperti ditinggikan.
Itu di tanah wakaf.
Yang itu merupakan kuburan umum.
Maka itu dilarang dalam agama.
Bukan soal meninggikannya.
Tetapi karena nanti akan memakan tempat.
Sehingga kuburan itu menjadi sempit.
Kan bisa jadi kayak kisaran kuburan.
Kan ada yang sudah jadi dengan nisannya itu.
Itu ukurannya kadang-kadang setengah meter.
Kalau itu diletakkan di atas kuburan orang.
Maka orang lain itu kan menjadi sempit lahannya.
Maka kalau itu ada di tanah yang menjadi kuburan umum.
Terbuka oleh untuk semua orang.
Maka ulama di situ sepakat hukumnya tidak boleh.
Nah, tetapi kemudian.
Kalau meninggikan ini.
Dalam konteks memberikan perbedaan dengan kuburan lain.
Supaya nanti kalau orang berziarah kubur.
Oh, ini loh kuburan kakek saya.
Ya itu banyak ulama mengatakan hukumnya boleh.
Jadi sebagai penanda.
Oke, kemudian yang ketiga.
Ini yang menjadi tradisi di banyak negara muslim.
Bukan cuma di Indonesia.
kalau kuburan ini
Kalau kuburannya ulama.
Atau pejuang besar.
Kayak di Syria misalnya.
Siapa yang tidak kenal dengan pahlawan yang bernama Salahuddin Al-Ayyubi?
Itu kuburannya tinggi.
Untuk ukuran kuburan gitu loh.
Nah, makamnya Imam Syafi'i.
Makam Rasulullah di Madinah itu sendiri.
Itu semuanya ditinggikan.
Nah, ditinggikannya ini untuk apa?
Banyak fungsinya kan.
Kalau kuburan orang lain ditinggikan di semen misalnya.
Di tempat yang basah.
Buka terjadi misalnya longsor.
Atau kemudian ada binatang buas.
Yang kadang-kadang kakinya itu.
Kayak kucing itu.
Bisa membuka dan mengeruk tanah.
Sehingga nanti jasadnya terlihat.
Maka ulama sepakat boleh.
Dibuat semen yang menutup itu semua.
Atau kuburan ulama.
Nah, tentu di sini kacamatanya berbeda nih.
Ada orang yang mengatakan.
Haram itu hukumnya.
Tapi ada orang yang mengatakan boleh.
Orang yang berziarah.
Kepada makamnya orang alim.
Ini sebenarnya panjang, Mila.
Kalau kita bahas.
Ini terkait dengan tawasul.
Kepada orang meninggal itu boleh atau tidak?
Atau tidak. Gitu loh.
Buat orang yang mengatakan bertawassul.
Dengan orang yang meninggal itu boleh.
Karena tawassul itu kan sebetulnya taqarrub kepada Allah.
Nggak ada kait mengaitnya antara hidup dan matinya.
Orang yang dijadikan wasilah.
Gini gambaran sedikit pemirsa ya.
Kalau saya datang kepada orang.
Misalnya Mila datang kepada saya lah.
Minta doa kepada saya.
Mila misalnya tahu misalnya.
Saya ini kerjaannya ngajar.
Supaya misalnya ya.
Saya nyaman dalam mengajar.
Niatnya supaya itu menjadi wasilah.
Mudah-mudahan saya kasih mobil Pak Faiz.
Dipakai pengajian tiap hari.
Itu hukumnya boleh.
Karena saya hidup.
Sebenarnya kan gak ada kait mengaitnya dengan hidup dan matinya saya.
Tapi keyakinan Mila bahwa yang membuat Mila nanti sejahtera itu Allah.
Wasilahnya adalah bersedekah kepada saya.
Saya datang ke kuburan.
Itu kan bukan minta sama kuburan.
Tapi bertakarub kepada Allah.
Yang ada di dalam makam ini adalah orang soleh.
Perjuangannya seperti ini.
Dia telah membuktikan cintanya kepada Allah.
Dan saya punya prasangka bahwa Allah mencintai orang itu.
Maka saya datang ke kuburannya.
Mudah-mudahan langkah kaki.
Yang mengingatkan saya kepada sejarah perjuangan beliau.
Sehingga saya tidak pernah bertemu dengan Sunan Ampel.
Tapi saya menjadi cinta kepada Sunan Ampel.
Cinta itu kan bagian dari amal soleh.
Mencintai orang soleh itu bagian dari amal soleh.
Maka mudah mudahan besok karir saya di CNN naik misalnya Mila.
Itu kan tawassul.
Ketiga ini dibolehkan oleh mayoritas ulama ahli sunnah wal jamaah.
Maka sarananya kan di antaranya adalah makam.
Dibuatlah makam-makam itu menjadi nyaman.
Nah, ini yang perlu dipahami oleh kita semua.
Larangan terkait meninggikan, membangun makam di masa lalu.
Itu karena di masa itu banyak orang yang masih punya kepercayaan.
Menyembah makhluk-makhluk ciptaan Allah.
Jangan sampai mereka berpindah dari menyembah berhala.
Menjadi menyembah kuburan.
Tetapi ketika iman kita sudah benar dan tahu.
Prinsipnya sudah kokoh.
Tauhid tokoh bahwa itu semua Allah.
Jangan lupa loh.
Kuburan itu juga jadi sarana pengingat kematian.
Ketika saya duduk di satu makam.
Di mana banyak orang mendoakan.
banyak orang mendoakan orang itu
Maka saya kan bercita-cita.
Kalau saya meninggal saya bisa diginikan orang enggak?
Untuk apa kesuksesan saya di dunia?
Ketika saya meninggal.
Saya tidak mendapatkan apa yang saya lihat di makam makam para wali itu.
Nah, yang seperti itu.
Mila, itu ulama ahli sunnah dalam tradisi Aswaja.
Karena niatannya bukan untuk mempersempit ruang gerak orang lain.
Bukan untuk at-tafahur.
At-tafahur itu bangga-banggaan.
Jadi kalau kuburannya dibangun dari emas 24 karat.
Dengan bangunan yang kokoh megah.
Yang kokoh dan megah.
Ada batu permata di situ.
Itu bermegah-megahan yang dilarang oleh agama.
Ka'bah itu dulu tidak ada bajunya.
Sayyidina Umar itu awal-awal jadi khalifah itu ditanya.
Kenapa kok nggak dikasih kain Ka'bah itu?
Orang miskin di antara orang Islam itu lebih utama saya kasih pakaian.
Tetapi setelah semua orang rata-rata sudah berpakaian.
Bagian dari menjaga kehormatan Ka'bah itu diletakkanlah yang namanya kain hitam.
Hari ini mungkin harganya mahal sekali.
Tapi mahal di situ bukan bergabang-gambahan kan.
Untuk mendorong kehusuan orang sholat dan orang tawaf di sana.
Jadi ketika makam itu kemudian dibangun, ditinggikan dalam kondisi yang wajar.
Mengingatkan ini adalah kuburan si fulan.
Maka saya akan mengatakan.
Ayo lakukan seperti apa yang dia lakukan.
Tanam seperti apa yang dia tanamkan.
Kalau saya meninggal, apa tidak ada kebahagiaan yang melebihi ketiga kuburan saya?
Jam itu diziarahi dan didoakan orang.
Nah, inilah cara memahami bagaimana meninggikan dan tidak meninggikan kuburan.
Tadi ada pertanyaan bagaimana kalau ahli waris.
Itu bergantung kan.
Kalau kemudian misalnya itu dilakukan di tanah pribadi.
Kan banyak tuh orang yang mengubur dirinya di tanah pribadi itu boleh saja loh.
Selama, jadi konsep ngubur ini gini Mila.
Dikubur di kuburan pribadi, apa di kuburan kaum muslimin bersama-sama orang lain?
Kalau dia meyakini bahwa kuburannya ramai.
Kayak banyak kiai di pesantren.
Itu bikin kuburannya di dalam pesantren.
Terpisah dengan kuburan masyarakat.
Kenapa? Karena santrinya berziarah.
Kalau tadi dilakukan itu oleh ahli waris.
Untuk memudahkan orang berziarah.
Kumpul depan makam.
Kakekmu itu orang yang kayak begini.
Di kampung ini terkenal seperti ini.
Jangan kamu rusak darah turunan kakekmu.
Saya sering begitu.
Di kuburan kakek ketemu sama orang.
Dia bukan keluarga saya kan.
Bapak siapa kok ziarah ke kakek?
Kakeknya bapak ini dulu begini, begini.
Nah, itu kan menjadi sesuatu yang baik.
Jadi konsep meninggikan atau tidak meninggikan.
Itu terkait dengan.
Di mana dia dimakamkan?
Atau tanah pribadi.
Kemudian tujuannya apa?
Kalau bukan untuk berbangga-bangga.
Tidak dilakukan dengan sesuatu yang dianggap berlebih-lebihan.
Kayak hari ini misalnya sekedar semen.
Misalnya.
Itu kan tidak menunjukkan sesuatu yang berlebih-lebihan.
saya juga tidak
Tidak bercita-cita dan tidak pernah ingin mewarisi.
Kuburan dari emas 24 karat.
Kan gitu kan.
Tetapi ketika itu dikasih keramik.
Kalau itu tanah pribadi.
Kemudian keramiknya lebih lebar sedikit.
Ketika orang berziarah.
Tidak takut bajunya kotor.
Duduk di situ.
Atau misalnya dibangunkan.
Ini juga penting ya.
Oleh Nabi dan dilaknat.
Itu orang Yahudi itu dilaknat sama Allah dulu.
Menjadikan kuburan mereka itu sebagai masjid.
Itu harus kita pahami secara benar.
Non muslim itu tempat ibadahnya bukan masjid.
Masjid itu untuk orang Islam.
Maka masjid yang ada di dalam hadis itu.
Kata guru saya di Mesir dulu.
Itu artinya masjid secara bahasa.
Apa masjid itu?
Orang itu bersujud kepada kuburan Nabi.
Tidak sujud kepada Allah.
Bukan membangun masjid.
Makam Nabi itu ada di dalam masjid.
Saya ada masjid pinggir.
Di sini ada kuburan.
Itu kan bermanfaat.
Jadi justru bersujudnya pada kuburan itu tadi.
Karena berarti kan nyembah kuburan.
Tapi kalau ada kuburan.
Apa yang salah di sana?
Bahkan boleh jadi.
Orang berdoa menjadi lebih mudah.
Boleh jadi berpahala.
Setiap orang sholat berjamaah ke masjid.
Kan ngelihat kuburan itu.
Jadi nggak sesederhana.
Ada masjidnya itu menjadi.
Dilarang di dalam agama.
Ada pembahasan tersendiri.
Tapi menjawab yang seperti tadi.
Ini kita harus jeda dulu.
Masih ada satu pertanyaan.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
terima kasih pak pemirsa
Anda masih menyaksikan.
Dalam episode Ustadz Menjawab.
Ini kita masuk ke pertanyaan terakhir.
Ini pertanyaan dari Pak Budi Rohmat.
Ini pertanyaannya agak banyak.
Siapakah orang pertama
Yang dipanggil Allah untuk dihisab.
Ini pertanyaan pertama.
Apakah di surga ada siang dan ada malam?
Lalu pertanyaan ketiga.
Apakah di surga nanti?
Manusia masih diberi rasakan.
Mengantuk, lelah, dan rasa ingin beristirahat.
Seperti masih dirasakan di dunia.
Ini menarik semua. Menarik semua.
Cukup nggak ini kita?
cukup insya allah
Insya Allah ya.
Insya Allah ya, kita padatkan Pak Kiai.
Siapa yang pertama kali dihisab.
Dan secara kolektif.
Kalau secara kolektif.
Bersama-sama.
siapakah orang pertama
yang pertama kali dihisap
kalau secara kolektif
maka yang pertama kali dipanggil
pada hari kiamat
itu umatnya rasulullah
Kita ini adalah.
Umat yang terakhir.
Terakhir dalam artian.
Hidupnya di dunia.
Karena Nabi itu adalah.
Nabi yang terakhir.
Itu menjadi umat.
Bahwa yang dihisab.
Pertama kali itu.
Adalah umat Islam.
Baik sebagai kehormatan.
Karena nanti akan
Padahal mereka belakangan.
Nabi Ibrahim juga lihat.
Nanti kalau umatnya Rasulullah.
Masuk bersama Rasulullah.
Kan sudah tidak dilihat lagi.
Itu hanya menjadi urusannya.
Hanya menjadi urusannya.
Ada pun secara individu tidak bisa dipastikan.
Jadi yang pertama kali.
Pertanggungjawaban itu.
Saya belum pernah.
Saya belajar hadis.
Tetapi kalau sifatnya.
Karena ada orang-orang baik.
Mudah-mudahan kita termasuk.
Itu masuk ke dalam surga.
Tanpa adanya hisab.
Berarti sebelum hisab ini dimulai.
Sudah masuk ke dalam surga.
Bersama para rasul.
Semua orang-orang baik.
Masuk semua itu.
Yang pertama kali itu.
Kalau saya baca.
Di dalam hadis.
Yang melakukan tindakan.
Yang zahirnya baik.
Tetapi batinnya tidak baik.
Maka yang pertama kali dipanggil itu.
Untuk bertemu dengan hisab itu.
Secara lahiriah.
Bela agama Allah.
Mati di medan perang.
Secara syahid nih.
Tetapi dia tidak baik sebenarnya.
Kata Allah di sana.
Apa yang kamu lakukan?
Untuk bertemu dengan saya.
Ya Allah tahu kan.
Ini kan pelajaran buat kita.
Maka orang tadi menjawab.
Untuk membela agamamu.
Kamu tidak berjuang untuk saya.
Tapi kamu berjuang.
Kamu dikatakan seorang yang pemberani.
Maka orang tadi nanti masuk ke dalam api neraka.
Orang yang kedua juga begitu.
Orang yang kedua dikatakan.
Dan yang bisa kamu andalkan.
Untuk bertemu dengan saya.
Dia bercerita tentang ilmu.
Dia bercerita tentang orang seperti saya.
Dianggap mempunyai ilmu agama.
Menyuruh dan menyuruh kepada kebaikan.
Tapi miskin amal dan pembuktian.
Teorinya luar biasa.
Tapi implementasinya nol.
Kata Allah enggak.
Kamu bukan ilmuwan yang sejati.
Karena kamu tidak pernah mengerjakan apa yang kamu ketahui.
Tapi kamu lakukan itu di mana-mana.
Supaya kamu terkenal sebagai orang alim.
Masa masuk neraka juga. Yang.
Yang sedekahnya luar biasa.
Infakkan semua harta saya.
Yang kamu lakukan itu semata-mata.
Supaya kamu dikatakan sebagai orang yang dermawan.
Nah, itu sebatas yang ada di dalam hadis.
Jadi orang-orang yang punya permasalahan.
Kenapa ini yang dikedepankan?
Karena ini sejahat-jahatnya manusia. Kan?
Yang membungkus syahwatnya.
Itu dengan pekerjaan.
Makanya kata Imam Hasan Basri itu.
Mereka yang mencari dunia dengan amal akhirat.
Dengan membungkus itu.
Dengan bungkus agama.
Membungkus itu dengan bungkus seolah-olah ridho Allah yang dicari.
Tetapi sebetulnya syahwat duniawinya.
Itu adalah kelompok orang.
Orang yang pertama-tama akan dimintakan pertanggungjawaban.
Pertanyaannya siapa orangnya?
Itu menjadi rahasia Allah.
Dan semoga kita juga tidak melihat proses itu.
Karena kita mudah-mudahan kelompok yang tanpa hisab masuk ke dalam.
Itu pertanyaan Tapi ikhtiarnya harus luar biasa.
Ikhtiarnya luar biasa.
Dan yang paling penting seperti pesan agama.
Dia datang dengan hati yang bersih.
Kebersihan hati itu penting.
Karena apa yang ada dalam kuasa Allah itu tidak dibagi dengan logika manusia.
Kita masuk surga itu tidak ada kait mengaitnya loh.
Dengan besaran dan kecilan amal kita.
Tapi berkaitan dengan kebersihan hati kita kepada Allah.
Itu yang paling penting.
Makanya kita mudah mudahan bertemu dengan rahmat Allah.
Tidak bertemu dengan keadilan Allah.
Karena kalau kita bertemu dengan keadilan Allah.
Dia harus melalui proses hisab.
Kalau sudah melalui proses hisab.
Semua yang dihisab sama Allah.
Itu berujung ke neraka.
Karena Allah akan menunjukkan keadilannya.
Di mana apa yang kita persembahkan dengan apa yang Allah berikan.
Kan tidak akan pernah berbanding.
Makanya kita harus bersihkan hati.
Dan berharap mendapat ridho Allah.
Tidak pernah sombong di dunia ini.

Itu yang pertama.
Yang kedua itu.
Surga ada siang malam nggak Pak Kiai? Gimana nih? Iya ya.
Jadi kalau bicara tentang surga.
Sesuatu yang tidak bisa kita ukur dengan ukuran apa pun.
Surga, neraka, alam akhirat.
Itu berdasarkan apa yang kita diberitahu oleh Rasulullah.
Rasulullah itu tidak pernah memberitahu.
Surga itu siang dan malam.
Pertanyaan selanjutnya kan perasaan tuh.
Capek, letih, ngantuk.
Tidur senang bahagia.
Kalau kita merujuk kepada surah Al-Baqarah.
Orang-orang itu ketika masuk surga kan kaget.
Bahwa mereka mendapati buah-buahan.
Tetapi begitu dicoba.
Berbedanya tidak bisa dibayangkan berapa derajat.
Khomer yang merusak kehidupan di dunia ini.
Menghilangkan fungsi luhur kemanusiaan.
Itu menjadi minumannya orang yang ada di surga.
Seperti apa rasanya?
Dan kita tidak akan pernah bisa membayangkan.
Bahwa semua yang ada di surga.
Selalu pada puncak keindahan.
Dia akan berbeda sama sekali.
Karena konsepnya begitu.
Bukan cuma surga kan.
Padang mahsyar itu kan tempat manusia berkumpul.
Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi.
Kita bangkit dari kuburan itu tahu kok.
Kita dulu dikubur di mana itu tahu.
Bumi yang Allah bangkitkan kita nanti.
Setelah semuanya berganti.
Itu bukan bumi yang kita kenal selama ini.
Sama dengan surganya.
Kalau boleh jadi.
Kita saja di dunia ini merasa berbeda kan.
Saya kemarin dikirimin foto-foto oleh teman saya.
Yang kebetulan sekarang ada di Norwegia.
Ketika dia bertanya tentang hukum puasa.
Karena boleh jadi.
Malamnya itu kan tidak tertutup.
Dia tetap kelihatan terang.
Saya katakan, kamu ini jam berapa?
Jam 11 malam.
Sebaliknya teman saya.
Ada di kutub yang bagian selatan bumi.
Atau di sana.
Di musim yang dingin.
Siang-siang tapi terasanya.
Kok perasaan saya kayak jam 7 malam di Jakarta.
Itu saja definisi malam antar negara.
Rasa juga beda.
Saya pernah itu melihat ada orang masak kayak bihun.
Tiba-tiba saya makan manisnya luar biasa.
Ketika kita seperti itu kita katakan di dunia saja.
Apalagi ketika itu sudah bicara tentang.
Surga dan neraka.
Tempat keabadian kehidupan manusia.
Itu pasti berbeda.
Yang tidak akan pernah bisa terbayangkan sebelumnya.
Tidak akan pernah bisa.
Sebelumnya belum pernah kita lihat.
Kita dengar maupun kita bayangkan ya Pak Kiai.
Dan itu yang terjadi kan.
Ada orang yang hidupnya menderita betul di dunia.
Allah bawa masuk ke surga.
Belum masuk semuanya.
Baru ujung jarinya.
Masuk ke dalam.
Kata Allah, kamu pernah menderita enggak?
Hilang semua penderitaan.
Kita bisa membayangkan seperti apa indahnya.
Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang nanti Allah izinkan.
Allah izinkan untuk masuk ke dalam surga.
Bersama para nabi dan rasul.
Tidak melalui proses hisab.
Tapi diantar oleh rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala.
Pak Kiai, terima kasih atas tausiah yang menyejukkan.
Ilmu yang sangat bermanfaat.
Insya Allah kita akan jumpa kembali.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga tadi apa yang kita bahas bisa menambah.
Ilmu kita dan juga keimanan kita.
Saya Mladia Rahman dan juga Pak Kiai Muhammad Faiz undur diri.
Kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.